Pencurian jam tangan pintar itu terjadi pada Jumat di toko elektronik di Jalan Gatot Subroto, Medan.
AS yang anggota DPRD Sumatera Utara sedang memperbaiki televisinya yang rusak.
Sambil menunggu, AS melihat jam tangan pegawai toko yang sedang diisi daya.
Entah mengapa, AS kemudian mengambilnya.
Setelah videonya viral, AS anggota DPRD Sumatera Utara langsung menemui pemilik jam tangan.
Dan meminta maaf atas kesalahannya.
Ditemani penasihat hukumnya, AS mengembalikan jam tangan pintar seharga 3 juta rupiah itu kepada pemiliknya.
Kabid Humas Polda Sumatera Utara menyatakan antara korban dan AS sudah berdamai.
Korban tidak menuntut dan tidak meneruskan proses hukum ke Polsek Medan Baru.
Mengutip detik.com, AS mengaku tidak sengaja membuat jam tangan itu karena mirip dengan miliknya.
Sudah selesai, mereka sudah saling memaafkan.
Kemudian tidak ada tuntutan apa pun dari korban.
Barangnya sudah dikembalikan. Yoq.
Seperti inilah suasana pembagian 294 unit kendaraan dinas kepada seluruh kepala desa dan lurah.
Di halaman pendopo rumah dinas Bupati Wonogiri yang jadi perbincangan warganet.
Dalam video dari Humas Pemkab Wonogiri, terlihat Bupati Wonogiri Joko Sutopo.
Tampak menyerahkan langsung dan melepas ratusan kendaraan.
Yang disambut sukacita oleh para kepala desa dan lurah sekabupaten Wonogiri pada Senin.
Pengadaan 294 unit sepeda motor kendaraan dinas menghabiskan anggaran sekitar 9,4 miliar rupiah.
Pemerintah sempat beralasan kendaraan dinas sepeda motor untuk menunjang kegiatan kepala.
Desa karena wilayah geografis Kabupaten Wonogiri terdiri dari perbukitan.
Sementara saat dikonfirmasi kenapa memilih warna merah, Bupati Wonogiri pada Selasa sore.
Mengungkapkan warna merah sebagai bentuk implementasi sebuah semangat dan tanggung jawab.
Kalau warna merah ada banyak dimensi, kalau pertimbangan saya, merah adalah warna

Geografis di Kabupaten Wonogiri berbukit-bukit, bergunung-gunung, dari kejauhan kalau warna merah.
Sudah kelihatan, oh itu kepala desa.
Dengan dibagikan 294 unit sepeda motor dinas tersebut, Bupati Wonogiri berharap para kepala
Desa dan lurah meningkatkan pelayanannya kepada masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.